Video lagu Indonesia Raya dibuat parodi beredar di media sosial.
Di video tersebut diawali dengan suara ayam berkokok dengan aransemen lagu yang hampir sama dengan lagu Indonesia Raya.
Namun dengan syair yang secara garis besar berisi penghinaan terhadap Indonesia.
Akun YouTube My ASEAN yang diduga merupakan pengunggah parodi lagu Indonesia Raya ini.
Langsung diserbu oleh warganet Indonesia karena dianggap tidak menghormati lagu kebangsaan suatu negara.
Tidak berapa lama, unggahan video yang sempat naik pada hari Minggu 27 Desember di kanal YouTube ini pun telah hilang.
Dihapus pemilik akun.
Akun My ASEAN diduga milik warga Malaysia karena menyatakan lokasi berada di wilayah
Malaysia dan memiliki logo bendera Malaysia.
Juru bicara Kementerian Luar Negeri Indonesia Teuku Faizasyah menyatakan.
Pemerintah telah menyerahkan kasus tersebut kepada kepolisian Malaysia.
Kedutaan Besar Malaysia di Jakarta mengeluarkan pernyataan resmi terkait hal ini.
Keterangan pers ini pun dirilis melalui akun Twitter Kedubes Malaysia di Jakarta.
Dalam pernyataan pers dijelaskan,
Bahwa pihak berwenang di Malaysia sedang melakukan penyelidikan atas perkara tersebut.
Adapun jika video tersebut benar diunggah oleh warga negara Malaysia,
Maka akan dilakukan tindakan tegas sesuai hukum yang ada.
Indonesia Malaysia memiliki hubungan dekat karena sejumlah kesamaan sejarah dan budaya.
Namun hubungan antara penduduk Indonesia dan Malaysia kerap mengalami pasang surut.
Kesamaan dua budaya antara Indonesia dan Malaysia.
Justru menjadi bumerang relasi kedua negara.
Tak luput dari perseteruan kedua negara.
Adapun Organisasi Pendidikan, Pengetahuan, dan Kebudayaan PBB UNESCO.
Batik merupakan warisan budaya Indonesia.
Setelah sebelumnya sempat diklaim sebagai budaya Malaysia.
Sebelumnya lagu daerah Rasa Sayange.
Dan tari pendet pada 2009 lalu.
Juga menjadi ramai karena digunakan menjadi iklan pariwisata Malaysia.
Muhammad Pramudita, CNN Indonesia.